Surabaya kembali mendapatkan tambahan vial vaksin dari pemerintah pusat sejak Senin kemarin.
Vaksin tambahan ini akan digunakan untuk menuntaskan vaksinasi bagi pedagang, guru, dan dosen di Kota Surabaya.
Untuk vaksin yang telah diterima saat ini, ditargetkan pemerintah Surabaya habis terpakai maksimal sampai 10 April.
Semakin cepat vaksin habis, maka semakin cepat pula pemerintah pusat mendistribusikan tambahan vial vaksin.
Jadi kemarin kita mendapatkan vaksin sebanyak 10.000 vial untuk 100.000 sasaran.
Itu merek vaksinnya adalah AstraZeneca dan kemudian ada 117.700 sasaran mendapatkan vaksin Sinovac.
Nah, untuk sasaran itu untuk siapa saja, itu untuk pasar ya.
Kemudian untuk UMKM, untuk guru dan dosen, kemudian untuk pariwisata seperti hotel, restoran, mall-mall ya.
Kemudian di situ juga untuk tokoh agama, kemudian ada untuk kader juga, kemudian ada untuk lansia juga.
Guru menjadi salah satu profesi yang diprioritaskan mendapatkan vaksin.
Adanya vaksinasi terhadap guru begitu diapresiasi sebagai angin segar.
Semakin cepat dilakukan pembelajaran tatap muka.
Alhamdulillah pemerintah begitu perhatian, utamanya untuk pendidik yang didahulukan saat ini mengikuti vaksin.
Saya hari ini sudah vaksin yang kedua.
Harapan saya semoga pandemi ini segera berakhir.
Kami para pendidik sudah kangen dengan anak-anak, sudah kangen kepingin ketemu mereka.
Oh, senang sekali. Ini vaksin yang luar biasa.
Yang pertama adalah karena gratis ya, Mbak. Gratis. Kalau dulu waktu apa namanya, sebelum ada vaksin.
Itu kan kita terlambat ya, diundang Pemkot kita datang terlambat.
Nggak kebagian, akhirnya rapid sendiri. Rapid sendiri itu sekitar 200-an.
Kalau ini sampai 1 juta lebih kita gratis, alhamdulillah.
Sebagai upaya percepatan vaksinasi, pemerintah Surabaya juga melakukan upaya jemput bola pada targetnya.
Pelaksanaan vaksinasi tidak hanya terfokus di
Fasilitas layanan kesehatan saja.
Namun juga mengandalkan kampus, pasar tradisional, dan pusat perbelanjaan sebagai tempat vaksinasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.